Ini minyak, minyak gas.
Untuk merusak tanaman ini. Merusak tanaman, iya. Nggak.
Nggak cepat ditangani, Mbak.
Terus ini Pak, kira-kira ada berapa area yang sudah mengalami kerusakan, Pak?
Hampir dari sini ke sana berapa tahun yang dulunya.
Sekarang ini mau disolok-solok sana. Ya.
Kerusakan bau 250 batang sekian ini.
Ya nggak tahu, nggak ada tanggapan katanya ya.
Pengennya ya diganti rugi kalau bisa.
Teriak cepet-cepet ditutup lah.
Nah, ini ya sumur.
Karena dari sananya itu ditutup katanya.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV.